Sudah tersambung melalui sambungan telepon Dirjen Perlindungan dan Jaminan Sosial Kemensos Hari Hikmat.
Yang saat ini berada di Kota Palu. Selamat sore, Pak Hari.
Selamat sore, Mbak Eva. Iya.
Bagaimana kondisi terkini di sana, Pak? Apa saja upaya yang sudah dilakukan Kemensos, terutama untuk para pengungsi, Pak?
Jadi pertama, sesuai dengan tanggung jawab Kementerian Sosial untuk penanganan kedaruratan.
Yang merespon pengungsi itu SK tanggap darurat dari gubernur itu sudah ditetapkan.
Sehingga pemerintah provinsi mempunyai stok beras sampai 200 ton.
Nah, ini sudah tentu bisa didistribusikan ke masyarakat secara bertahap.
Kami sudah koordinasi dengan Kepala Bulog dan Bulog sudah siap untuk menyalurkan.
Tetapi kami juga sedang meminta agar.
Bupati yang terdampak, ya, baik itu Donggala maupun juga Sigi.
Dan terdengar katanya Parigi juga ada kena dampak.
Serta Wali Kota Palu itu juga untuk segera menetapkan SK tanggap darurat.
Paling tidak untuk 2 minggu ke depan.
Agar nanti 100 ton beras itu bisa tersedia di kabupaten kota.
Nah, dapur umum lapangan sudah kita dirikan di 6 titik.
Dan 4 titik, 5 titik selanjutnya sedang dalam proses.
Itu menyediakan makanan siap.
Dan alhamdulillah karena nyambung dengan Pertamina tadi.
Dan isinya dari Pertamina.
Ini bisa menghidupi dapur umum lapangan.
Yang sampai 3 hari ini kita masih masak dengan kayu.
Mudah-mudahan besok kita sudah aktif bisa pakai LPG.
Dan masak bisa lebih lancar untuk para pengungsi.
Setiap titik pengungsian itu kalau dioptimalkan.
Itu bisa setiap masak bisa sampai 2.000 nasi.
Jadi kalau tiga kali bisa 6.000.
Andai kata 11 titik ini bisa berfungsi semua.
maka paling mudah sehari bisa enam puluh enam
Mudah-mudahan ini dalam 1-2 hari ini semua 11 titik yang sudah direncanakan ini bisa terrealisasi.
Baru ada 6 titik begitu ya Pak ya dapur umum yang saat ini sudah tersedia. Ya, yang efektif.
Di mana saja Pak lokasinya Pak, bisa disebutkan?

Tentu di posko bantuan sosial.
Terutama yang di Dinas Sosial Provinsi di Jalan Muhammad Yamin.
Ini dukungan dari Provinsi Gorontalo dan Sulbar.
Kemudian yang kedua di rumah jabatan di Siranindi.
Itu dukungan dari Dinsos Provinsi.
Tapi tenaganya dari Kalimantan Selatan.
Kemudian ada dapur umum di Laswani Kawatuna.
Itu dukungan dari Kabupaten Morowali.
Ada di dapur umum di lapangan Batu Lengo, Palu.
Itu dari Dinas Sosial Kota Palu.
Kemudian dari ada dapur umum di Balaroa, Perumnas.
Tadi pagi saya dengan kepala dinas bisa memastikan membuka di sana.
Karena sedikit agak resisten dari masyarakat.
Semua sudah merasa lapar dan tidak punya makanan.
Kita tadi berikan perhatian, pengertian.
Dan warga akhirnya menerima kami dan kepala BMKG.
Yang kebetulan kantornya di situ punya rumah dinas.
Ditempatkan nanti menjadi tempat dapur umum lapangan.
Karena ketersediaan air juga cukup.
Ini di Balaroa Perumnas ini dukungan dari Kabupaten Luwu Timur.
Kemudian yang di Siragidi di Palu Barat itu dari Kabupaten Pohuwato.
Jadi 6 titik itu dukungan dari berbagai provinsi maupun kabupaten sekitar.
Nah, besok dari Kabupaten Toli-Toli, Kabupaten Gorontalo, kemudian Kendari.
Dan Luwu Utara juga akan bergerak untuk membangun dapur umum.
Oke, tadi Pak Hari katakan ada resisten begitu ya dari warga.
Resisten apa penyebab resistensi dari warga ini, Pak?
Apakah kemudian ditemukan banyak terjadi di beberapa wilayah, Pak?
Jadi begini, pengalaman teman-teman yang dari Sulawesi Barat.
Ketika mau masuk ke arah ke Palu, di sekitar perbatasan Donggala Palu.
Itu sempat juga bantuan logistiknya dijarah.
Kemudian juga bantuan kami dari logistik gudang provinsi wilayah timur yang ada di Makassar.
Juga tadi dijarah, itu berupa matras, kemudian ada family kit, ada velvet dan sebagainya itu.
Ya, dari 4 truk, 2 truk tadi dibongkar ya, sudah kita ikhlaskan.
Kemudian juga mereka memang umumnya menginginkan dapur umum segera bisa memenuhi kebutuhan makan mereka.
Nah, ini juga memang karena luas yang terdampak itu apa daerah yang terdampak sangat luas, ya ini juga harus juga didukung dengan dapur umum yang mandiri.
Jadi di samping yang wilayah terkonsentrasi, tapi yang pengungsian-pengungsian mandiri.
Yang berapa titik mereka nggak mau meninggalkan rumahnya, daerah rumah asal.
Itu disilakan saja dan bikin dapur umum mandiri.
Nanti kami akan bantu juga stoknya nanti, mungkin bahan makanan.
Atau kita mendistribusikan makanan yang sudah diolah di dapur umum.
Dan kita juga patut berterima kasih pada seluruh kabupaten yang sekitar terdampak maupun provinsi.
Bahkan hari ini saya dengar kabar DKI akan mengirimkan timnya, ya.
Tenaga, kemudian dengan Dunlapnya, kemudian Bengkulu juga.
Bang Babel juga akan mengirim. Ini satu solidaritas nasional.
Dari Tagana yang didukung oleh gubernur dan dinas sosial.
Untuk membantu saudara-saudara kita di Palu.
Jadi tolong kalau ada bantuan logistik yang datang,
Ke wilayah Palu, Donggala maupun Sigi, tolong dibantu diselamatkan, jangan dijarah.
Nanti banyak korban yang tidak tertolong kalau hanya sebagian kecil masyarakat yang mengambil barang.
Tanpa ada koordinasi, tanpa terkendali, dan tanpa ada sikap untuk saling mendukung.
Ini jadi perhatian bagi kita semua.
Baik, untuk bantuan-bantuan ini apakah kemudian diatur begitu, Pak?
Ataukah ada pihak-pihak yang memang bertanggung jawab untuk kemudian tidak terjadi saling tumpang tindih?
Begitu, misalnya pembagian batuan ini supaya merata begitu, Pak Hari.
Ya, kita tetap menginduk kepada posko induk provinsi yang ada dipusatkan di Korem.
Kita selalu berkoordinasi dengan Korem.
Tetapi untuk bantuan sosial, karena yang dibawa oleh Dinas Sosial Provinsi dari berbagai daerah,
Itu membawa juga sebagian besar aset BMN Kemensos.
Nah, sehingga perlu ada pengendalian awal ketika masuk ke Palu.
Nah, itulah kita membuat posko untuk bantuan sosial.
Sehingga terkendali nanti barang-barang yang masuk bisa tercatat, terrecord dengan baik.
Kemudian dari sini kita distribusikan.
Dan itu dilaporkan secara bertahap nanti ke Korem.
Bahkan nanti ada beberapa titik yang sudah dikawal dari awal oleh Korem.
Misalkan yang direncanakan kami di Sigi, itu tidak perlu barangnya masuk ke Palu.
Biar aja langsung bikin dapur umum dan gudang logistiknya bisa disiapkan di sana.
Dalam bentuk tenda dan Korem ikut mengawal di tempat.
Nanti laporannya kita sampaikan ke posko induk.
Sehingga ada kemudahan, ada efisiensi, dan juga ada kecepatan kita merespon kebutuhan.
Dari masyarakat yang sekarang ini sedang betul-betul mengharapkan bantuan.
Dan juga jangan sampai mereka kelaparan, emosi, sehingga muncullah aktivitas yang anarki.
Betul, artinya semua dikawal begitu ya Pak ya oleh pihak Korem.
Untuk pengungsian mandiri yang tadi seperti Pak Hari katakan.
Bagaimana kemudian mereka bisa mudah mendapatkan
Kalau tadi Bapak katakan silahkan membangun dapur umum secara mandiri.
Tapi bagaimana kemudian mereka lebih mudah mendapatkan stok-stok persediaan begitu yang ada di posko utama ini?
Kalau nanti 10 titik ditambah dengan beberapa dukungan dari provinsi yang menyusul.
Katakanlah kita bisa bangun 15 titik aja, itu kan menjadi pusat pengendalian.
Pusat Pengendalian Operasional.
Di masing-masing kabupaten kota.
Nah, dari situ sebetulnya fungsi dapur umum dan posko itu tidak hanya melayani yang ada di pengungsian setempat.
Tetapi juga menjangkau pengungsian-pengungsian mandiri sekitarnya.
Pengalaman di NTB itu bisa menjangkau dalam radius 5 km bahkan 10 km.
Nanti makanan dan sebagainya didistribusikan atau koordinator kelompok dari masing-masing pengungsi mandiri datang ke posko-posko yang ada di masing-masing kabupaten kota.
Saya kira komunikasi dan pencatatan.
Catatan, pelaporan, termasuk saling pengertian, dan juga kesabaran karena ini baru set up.
Katakanlah 1-2 hari ini memungkinkan untuk kita kendalikan ya sejauh ada kerjasama.
Ada sikap-sikap yang kooperatif dari kelompok-kelompok masyarakat.
Kami sekarang ini membuka meja pengaduan, ya sudah banyak yang menyampaikan kami punya pengungsian di sini.
Kami belum dapat bantuan pemerintah, semua kita identifikasi, kita tampung.
Kita sudah tahu, oh, ternyata daerah tersebut masuk ke misalkan.
Kawatuna. Nah, nanti Ibu saya bilang datanglah ke posko Kawatuna.
Nggak perlu semua datang, koordinatornya saja. Nanti kalau makanan sudah ready di sana,
Mungkin paling tidak sehari dua kali, itu ibu bisa bawa makanan dari situ.
Karena mereka mengadunya kan kami lapar, kami belum makan, kami tidak punya minyak dan sebagainya lah.
Nggak punya beras. Ya kita maklum situasinya, apalagi sekarang kan listrik juga belum.
Belum jalan. Belum nyala 100% Kemudian ya
Juga mungkin baru besok dikendalikan.
Air sangat-sangat terbatas. Jadi memang dengan segala keterbatasan butuh kesabaran semua pihak gitu.
Baik, Pak Hari, tadi Bapak katakan butuh kerjasama kooperatif dan juga kesabaran.
Tapi kemudian sudah mulai timbul begitu ya Pak, kendala-kendala di lapangan.
Seperti tadi ada penjarahan, juga ada resistensi dari warga.
Kendala kendala lain selain yang tadi Bapak sebutkan, apalagi Pak Hari?
Ini salah satu faktor, kita ini kan punya transport untuk distribusi barang-barang logistik.
Semua ini kan butuh BBM.
Nah, BBM ini kan sementara untuk menjaga penjarahan di SPBU kan udah 4 yang dijarah tuh.
Besok katanya udah mulai dikawal polisi, udah penjualan di situ.
Nah, untuk yang penggiat-penggiat kemanusiaan dari berbagai kementerian, termasuk dari nanti Mobile Rescue dan sebagainya.
Nanti dipusatkan di
SPBU yang ada di bandara.
Itu nanti dropping dari Pertamina langsung.
Asal kita bisa menunjukkan bahwa ini betul-betul mobil untuk kemanusiaan.
Nah, hari ini belum bisa terisi.
Kami punya 10 mobil Dunlap, ada sekitar 20 mobil operasional RTU dari berbagai provinsi juga.
Belum motor trial yang digunakan untuk memberitahu, memberi komunikasi ke beberapa titik.
Itu belum terisi BBM-nya. Kalaupun ada sangat tipis.
Jadi ini kalau dalam 2-3 hari ini belum terisi, kita ada risiko agak mandek untuk mendistribusikan logistik ke berbagai titik.
Jadi mudah-mudahan ini Pertamina bisa mendengar langsung betapa pentingnya BBM ini.
Tapi kami pun hari ini terima kasih karena rasanya dapur umum lapangan yang disiapkan ya oleh Kementerian Sosial dan Dinas dan berbagai provinsi bisa hidup kembali.
Karena kami baru dapat dropping 15 tabung gas dalam keadaan terisi penuh.
Baik, semoga bertambah begitu ya Pak Hari Hikmat.
Dirjen Pelindungan dan Jaminan Sosial Kemensos, terima kasih Pak atas informasinya di CNN Indonesia.
Semoga lancar pendistribusian bantuan untuk selanjutnya.